Serta pemberian akses pendidikan dan bantuan bagi siswa yang kurang mampu.
Pembangunan infrastruktur pun tetap jadi sorotan dengan program Jatim Akses.
Yang berfokus pada penguatan layanan transportasi laut dan pengembangan bandara perintis.
Selain infrastruktur, program Jatim Diniyah, Jatim Agro, Jatim Berdaya, Jatim Amanah, dan Jatim Harmoni.
Siap mengakomodasi masyarakat untuk mengembangkan potensi maksimalnya.
Pengembangan infrastruktur Jawa Timur dinilai sukses dengan diperolehnya.
Piala kategori AIA 2019 Gold untuk provinsi besar terbaik sektor infrastruktur.
Dua piala lainnya, yaitu Piala Platinum kategori Provinsi Besar Pariwisata dan Pelayanan Publik.
Berhasil dibawa pulang atas kesuksesan Jatim pada dua kategori tersebut.
Provinsi Jawa Timur, dan video mapping ini dibuat oleh Akbar Maulana.
Pada tahun 2017 silam, Akbar bersama kelima rekannya dari Institut Teknologi Surabaya.
Pernah meraih juara di ajang International Video Mapping Fest di Lasi, Rumania.
Tim ITS berhasil menyabat juara ketiga dalam kompetisi bergengsi tingkat internasional tersebut.
Video mapping sendiri merupakan teknologi proyeksi yang menggunakan bangunan sebagai layar display.
Dan saat ini segenap masyarakat yang hadir di sepanjang Jalan Gubernur Suryo Surabaya.
Tengah menyaksikan bersama video mapping yang berada atau menyorot langsung Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Konsep dari video mapping ini diawali tentang sejarah Gedung Negara Grahadi.
Dari yang semula menghadap ke Sungai Kalimas hingga seperti saat ini.
Menghadap ke Jalan Gubernur Suryo, tempat pesta rakyat berlangsung.
Dalam video ini ditampilkan pula program Nawabakti Satya.
Yaitu Jatim Sejahtera dengan tema kesejahteraan di bidang pertanian, kerja, dan berdaya.
Serta Jatim Cerdas dan Sehat Harmoni.
Selain itu juga ada Jatim Akses yang divisualkan dengan perkembangan infrastruktur di Jawa Timur.
Dan Jawa Timur, Dinia Amanah.
Dan terakhir nanti video mapping ini juga menampilkan maskot Jawa Timur.
Atau ayam bekisar.
Dan juga Gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Yang digambarkan layaknya pahlawan super.
Pesan yang disampaikan dalam video mapping ini pemirsa adalah bahwa Jawa Timur bersemangat.
Untuk bisa menyongsong perubahan ekonomi, sosial, budaya, dan juga berbagai tantangan yang ada.
Utamanya tantangan yang tengah dihadapi oleh Jawa Timur dan seluruh warga masyarakat Indonesia.
Termasuk juga di dunia di mana.
Dan juga kita masuk di era industri 4.0.
Dan perubahan terjadi di mana-mana sehingga semua harus siap beradaptasi dengan apa pun yang terjadi.
Termasuk juga segenap jajaran pemerintah Provinsi Jawa Timur yang terus berupaya melakukan berbagai macam inovasi.
Untuk bisa menjawab berbagai tantangan yang ada.
Inovasi-inovasi ini terus dilakukan.
Termasuk juga melakukan pembangunan.

dimana segenap warga masyarakat dan juga berbagai data
Dan juga berbagai pihak.
Masukan atau saran dalam.
Pengambilan kebijakan yang akan diambil.
Oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Di bawah pimpinan Gubernur Jawa Timur.
Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Dan juga Wakil Gubernur Jawa Timur.
Bapak Emil Elestianto.
Dardak yang telah dilantik.
Sekitar 8 bulan yang lalu oleh Presiden.
Republik Indonesia, Bapak Jokowi.
Di Istana Negara.
Dan tentu saja.
Peringatan 74 tahun.
Jawa Timur sebagai sebuah
Provinsi yang memiliki kontribusi yang
Sangat luar biasa untuk Indonesia.
Ini merupakan sebuah
Pijakan bagi kita bersama.
Sebagai pengingat bahwa Jawa Timur.
Punya potensi yang luar biasa.
Namun juga dihadapkan dengan tantangan yang juga
Tak kalah luar biasanya.
Yang diharapkan nanti bisa terus.
Bergandeng tangan segenap komponen.
Segenap unsur masyarakat yang ada.
Di sana untuk bekerja sama.
Membangun Provinsi Jawa Timur.
Dengan potensi-potensi yang dimilikinya.
Tentu malam hari ini.
Merupakan sebuah pesta rakyat.
Di mana segenap warga masyarakat Jawa Timur.
Bisa turut menikmatinya.
Karena nyatanya rangkaian hari jadi.
Ke 74 provinsi Jawa Timur.
Tidak hanya diselenggarakan.
Di Surabaya saja.
Namun di 38 kabupaten kota.
Melalui Bakorwil.
Di kabupaten-kabupaten kota tersebut.
Dan tentu kita berharap.
Keberadaan atau adanya hari jadi ini.
Akan semakin melejut seluruh komponen.
Masyarakat Jawa Timur.
Untuk bisa berkontribusi.
Tidak hanya menjadikan Jawa Timur.
Menjadi besar dan berjaya.
Namun juga berkontribusi.
Untuk kejayaan Indonesia.
Setiap petani.
Dan area kebun.
Keadaan baik-baik saja.
Bekerja keras agar sang
Aku

Aku

Aku
Para sarjana identik dengan pola pikir kritis dan idealis. Itu perlu untuk semangat muda. Tapi jangan lupakan.

Kesehatan, dan pelayanan publik yang layak.
Boleh ada pembeda di antaranya.
Semua tiada artinya tanpa kuasa dari Sang Maha Kuasa.
Marilah kita selalu bersyukur kepada anugerah yang telah diberikan olehnya.
9 komitmen terucap. Jawa Timur sejahtera.
Cerdas dan sehat.
Akses, berkah, agro, berdaya, amanah dan harmoni.
Setiap keberhasilan membutuhkan pengorbanan yang keras.
Komitmen ini dipersembahkan oleh
Khofifah Indar Parawansa untuk Jawa Timur.
Hadirin sekalian, kita sambut Eva Celia.
Baik pemirsa, Anda masih kembali bersama kami dalam special program yang dipersembahkan oleh CNN Indonesia, Transmedia, dan juga Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur.
Sebuah program yang diselenggarakan dalam rangka Hari Jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Dan di samping saya sudah ada wanita cantik yang sangat istimewa yang telah menjadi ketua tim penggerak PKK Provinsi Jawa Timur.
Ada Mbak Arumi Bachsin yang merupakan istri dari Wakil Gubernur Jawa Timur, Pak Emil Elestianto Dardak. Apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Selamat malam Mbak, Mas Emil, selamat malam pemirsa.
Dan selamat hari jadi juga untuk Provinsi Jawa Timur. Terima kasih.
Saat ini Mbak Arumi menjabat sebagai Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi.
Timur. Di luar sana kita tidak menafikan peran perempuan terhadap tumbuh kembang Jawa Timur, termasuk ada koperasi wanita.
Ada UMKM yang dijalankan oleh wanita.
Yang saat ini.
Menjadi tantangan bagi kaum perempuan di seluruh Jawa Timur apa nih kira-kira, Mbak Arumi?
Yang menjadi tantangan sebetulnya adalah tinggal keluarnya aja kalau menurut saya ya.
Karena kalau saya lihat pemerintah dan juga berbagai lini sudah menyadari betapa pentingnya peranan perempuan.
Dan fasilitas-fasilitas tersebut pun sebetulnya sudah ada.
Jadi sekolah sudah tidak pernah diskriminasi sampai gaji di kantor yang diperhitungkan adalah kompetensinya.
Tidak pernah membedakan antara gender perempuan atau laki-laki.
Tetapi kadang-kadang teman-teman kita yang perempuan khususnya.
Mungkin karena masih ada perspektif sosial yang belum selamanya kita benahi.
Itu sehingga akhirnya takut untuk keluar.
Jadi teman-teman perempuan, ayo kita keluar.
Karena percayalah perempuan ini, saya selalu bilang perempuan ini sebetulnya adalah yang megang perekonomian dari seluruh Indonesia termasuk di Jawa Timur.
Karena perempuan itu yang biasanya berbelanja.
Perempuan itu yang menentukan demand yang ada di pasar itu juga perempuan.
Jadi sebegitu besarnya peranan perempuan.
Kalau khusus tahun 2019 ini.
Concern dari tim penggerak PKK Provinsi Jawa Timur dan juga segenap pemerintah Provinsi Jawa Timur apa terhadap khusus untuk para perempuan Jawa Timur?
Baik, kalau Jawa Timur ini perekonomiannya tulang punggungnya dipegang oleh UMKM.
Nah, kita walaupun ini tidak membedakan gender sekali lagi, baik laki-laki ataupun perempuan.
Tapi khusus di Jawa Timur kami fokus juga ke perempuan untuk bisa membantu perekonomian keluarga.
Bukan untuk menyaingi bapaknya loh ya, tetapi untuk membantu perekonomian keluarga, menyalurkan eksistensi dan sebagainya.
Punya skill, punya kemampuan dan lain sebagainya.
Jadi harapannya bisa membantu menopang keluarga agar lebih sejahtera.
Ada program khusus tidak yang diperuntukkan bagi kaum perempuan di Jawa Timur?
Ini program yang sudah lama dan kita tetap teruskan, feminisasi perempuan salah satunya.
Karena kita mendukung dan kita memfasilitasi, mendukung, mensupport, bekerja bersama perempuan yang menjadi tulang punggung dalam keluarganya.
Yang kemungkinan sudah bercerai atau ditinggal mati suami dan lain sebagainya.
tapi seharusnya begitu berat
Sehingga kami pemerintah ingin hadir di tengah-tengah perempuan-perempuan itu, perempuan-perempuan hebat untuk mendukung mereka mensukseskan dan meningkatkan supaya lepas dari era kemiskinan.
Tapi ke depan tantangan semakin besar begitu ya.
Kira-kira ada inovasi lagi tidak yang diperuntukkan bagi kaum perempuan di Jawa Timur agar lebih berdaya lagi dan bisa berkontribusi?
Perempuan harus ngikutin tren.
Pak Jokowi bilang ini adalah trennya industri.
dan perempuan harus bisa mengambil kontribusi
Dan perempuan harus bisa mengambil posisi di situ.
Jadi dari mulai pengetahuan, dari mulai teknologi dan lain sebagainya harus sampai ke pelosok-pelosok.
Bukan hanya laki-laki tetapi perempuan juga mendapatkan pengetahuan itu sehingga bisa coping dengan tren yang sudah ada sekarang.
Terus kemudian kalau misalnya untuk koperasi UMKM dan ada koperasi-koperasi wanita begitu.
Di mana banyak perempuan yang berperan di sana.
Nah, khusus kepada mereka, ada yang mau disampaikan kepada perempuan-perempuan yang berkontribusi di Koperasi Arif Jawa Timur?
Buat perempuan-perempuan.
Dan juga terima kasih karena perempuan ini menjadi tulang punggung dari peradaban kita, anak-anak bangsa.
Penerus-penerus bangsa khususnya di Indonesia.
Perempuan yang memegang roda perekonomian berputarnya, yang beliin baju perempuan, yang masak di rumah perempuan.
Yang membelikan baju, masak buat anak-anak, sekolah anak-anak biasanya diurus semuanya oleh perempuan.
Jadi jangan takut, kekuatan kita sangat besar. Ayo tunjuk gigi.
Ini luar biasa loh ya.
Mbak Rumi yang dulu mungkin kita lihat.
Bermain sinetron sebagai seorang selebritis begitu ya.
Sekarang menjadi ketua tim penggerak PKK, berhadapan langsung dengan masyarakat, pemberdayaan perempuan, UMKM dan sebagainya.
Tentu bukan peranan yang cukup mudah, sebuah peranan yang sangat menantang.
Betul. Beradaptasinya bagaimana nih?
Belajar dari suami terutama, kemudian alhamdulillah saya senang banget.
Ibu Gubernur Provinsi Jawa Timur mencetak sejarah.
Gubernurnya perempuan pertama yang ada di Provinsi Jawa Timur.
Dan itu merupakan kebanggaan bagi saya sendiri.
Jadi belajar dari suami dan juga belajar dari Ibu Khofifah.
Karena Bu Khofifah sendiri kalau kita lihat track recordnya dari usia yang begitu belia sudah masuk ke dunia politik sampai dengan karirnya yang sekarang.
Itu nggak semuanya bisa seperti beliau.
Sehingga akhirnya belajar, belajar.
Saya dikelilingi oleh support system yang luar biasa baik.
Teman-teman kami di birokrasi juga mengajarkan.
Jadi walaupun secara strata saya mungkin ketua di dalam PKK.
Tapi sebetulnya saya yang paling banyak diajarin atau belajar dengan teman-teman yang sudah lebih pengalaman.
Oke, ke depan nanti inovasi apa lagi yang akan dikeluarkan oleh Provinsi Jawa Timur terkait dengan pemberdayaan perempuan?
Inovasinya banyak sekali.
Dan tapi kami kalau Jawa Timur ini punya special case.
Karena Jawa Timur ini perekonomiannya dipegang oleh UMKM.
Dan kami melihat UMKM itu menjadi salah satu yang memiliki kokoh, menjadi kokoh sekali.
Ketika perekonomian kita dipegang oleh UMKM.
Sehingga walaupun ada krisis, nauzubillah ya.
Di dunia dan lain sebagainya, teman-teman kita khususnya di Jawa Timur bisa tetap berdiri kokoh dan tidak terlalu banyak tergoncang.
Harapannya seperti itu.
Dan khususnya kita pengen membuka peluang itu banyak untuk perempuan-perempuan.
Karena sekali lagi, perempuan yang menciptakan demand, perempuan juga yang nantinya harus menciptakan supply itu sendiri.
Jadi semua perempuan punya kesempatan yang sama untuk
Belajar dan pemerintah Provinsi Jawa Timur mendukung penuh setiap peranan perempuan yang ada di Jawa Timur untuk tumbuh, berkembang, berdaya juga.
Begitu ya. Baik, terima kasih banyak. Terima kasih, Mbak.
Luar biasa, semoga sukses selalu.
Sukses juga untuk seluruh perempuan Jawa Timur dan juga Indonesia.
Dan pemirsa, tadi kita sudah menyaksikan bersama bincang-bincang bersama dengan Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Jawa Timur.
Mbak Arumi Bachsin yang merupakan istri dari Wakil Gubernur Jawa Timur.
Dan kita masih akan menyaksikan di belakang sana.
Ada Eva Celia yang sedang menghibur seluruh warga yang hadir di sepanjang area depan Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Dan terima kasih sekali untuk CNN Indonesia serta Transmedia serta Dinas Komunikasi dan Informatika yang sudah mempersembahkan acara ini untuk Anda, masyarakat Indonesia.
Selamat malam Surabaya.
Apa kabarnya malam hari ini? Dan di
Eva Celia sedang tampil disaksikan oleh ribuan warga masyarakat yang sudah berduyun-duyun, berbondong-bondong hadir di sepanjang Jalan Gubernur Suryo Surabaya untuk menikmati bersama.
Rangkaian acara yang khusus dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur kepada seluruh warga masyarakat.
Untuk menikmati kuliner khas Jawa Timur dan juga hiburan bersama dengan artis-artis yang sudah melegenda.
Dan di samping saya sudah hadir sosok yang sangat istimewa. Beliau merupakan Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur, ada Bapak Heru Cahyono. Apa kabar?
Heru. Ketemu lagi ya, Pak.
Malam hari ini luar biasa antusiasme warga masyarakat dari ujung sana sampai ujung sana, kayaknya semuanya penuh ya Pak ya.
Ini luar biasa, ini baru pertama kalinya atau sudah pernah terselenggara sebelumnya?
Ini baru pertama kali.
Diadakan pada saat HUT ke-74 dan dilaksanakan di depan Gedung Grahadi dalam rangka untuk memberikan informasi kepada masyarakat.
Gedung ada gedung Grahadi lah gedung yang tentunya menjadi gedung heritage, masyarakat bisa tahu, dan Bunda Khofifah berharap masyarakat bisa berkunjung dan datang ke gedung Grahadi.
Jadi membuka kepada seluruh warga masyarakat Jawa Timur yang ingin hadir kemudian ikut menikmati. Kalau selama ini kan orang menganggap mungkin eksklusif atau seperti itu begitu ya, tapi nyatanya tidak.
kalau misalnya datang kita buka
Di sana begitu ya.
Ikut memiliki juga gitu ya Pak ya.
Baik, kalau untuk khusus tahun ini ada Pesta Rakyat. Konsepnya seperti apa sih Pak? Bisa diceritakan?
Jadi Pesta Rakyat ini adalah untuk memberikan, Bunda Khofifah ingin berbagi. Pada saat HUT ini berbagi pada masyarakat, mengundang masyarakat untuk bersama-sama merayakan HUT ke-74 bersama masyarakat.
Ini hari ini adalah untuk rakyat dan untuk masyarakat.
Oleh sebab itu, apa yang diadakan dilakukan di lokasi ini adalah pesta.
Rakyat datang dengan bisa memilih makanan gratis dan makanan itu cukup sehat, cukup aman untuk dikonsumsi karena sebelum disajikan ada food security, diperiksa dulu.
Dan standarnya standar hotel berbintang masyarakat ini. Oleh sebab itu masyarakat hadir bisa menikmati musik-musik tiga genre, jadi ada jazz, ada musik rock, ada musik pop.
Dan tentunya ada kita lihat ada video mapping, ada Firefox.
Dan tentu semuanya ini disuguhkan untuk masyarakat.
Untuk menikmati pada malam hari ini, malam hari ulang tahun Jawa Timur yang ke.
74. Yang menarik tadi masyarakat yang sudah mengantri di stand-stand yang ada dan juga food truck, ini mereka tidak membawa plastik.
Tapi bawa besek, bawa daun pisang sama daun jati.
Ini memang khusus di konser seperti ini.
Program Bunda Khofifah adalah untuk mengurangi, sekali lagi untuk mengurangi penggunaan plastik.
Oleh sebab itu masyarakat
Disuguhkan dengan daun pisang.
jadi masyarakat yang ingin menikmati harus menikmati
Orang yang jual daun pisang laku.
Disyukurkan daun jati, orang yang jual daun jati pasar laku.
Disuguhkan masyarakat dengan menggunakan besek, penjual besek laku.
Dan semuanya terkolaborasi dalam rangka untuk memeriahkan HUT.
74. Iya, ini luar biasa dan memang terbuka untuk umum, seluruh warga masyarakat bisa datang langsung ke sini begitu ya. Ya.
Nah, tadi sempat saya lihat beberapa turis juga hadir di sini.
Ini memang sudah sejauh apa promo yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur?
Ada beberapa hal yang perlu kami sampaikan.
Promonya melalui media.
Semua awak media kita ajak berbicara.
Kita agar masyarakat seluruh Jawa Timur bisa tahu dan HUT ini tersebar di seluruh Jawa Timur.
Di Bakorwil jadi.
Bukan hanya di kota Surabaya.
Bukan hanya di Surabaya.
Juga tersebar di seluruh kabupaten kota yang ada di kabupaten kota yang ada di seluruh Jawa Timur.
Dan ini merata sampai pada akhirnya adalah tanggal 16-17 November.
Iya, nah nanti kan sekarang yang sedang tampil adalah Eva Celia. Eva Celia. Nanti juga ada God Bless sama. Ada
Koa Project juga ya Pak. Ini khusus yang milih Pak

Bu Khofifah, Ibunda Khofifah dan Pak Emil memilih untuk memberikan sebuah genre.
Jadi ada musik yang bisa dinikmati oleh para penggemar musik jazz.
Ada memilih untuk para penggemar musik pop.
Memilih untuk para penggemar musik. God bless.
Dan ini adalah umur apa pun.
Muda, belia dan umur di atas 50 bisa menikmati musik saja.
Nah, selama 5 hari ini kan ada pesta rakyat.
Besok-besok lagi ada acara apa lagi nih, Pak?
Jadi banyak sekali yang dilakukan.
Tentunya ada beberapa hal yang ada wayangan, ada funback, ada keep.
Khofifah Indar Parawansa Run.
Nah, itu ada, itu dilakukan.
Semua tersebar di seluruh Bakorwil yang ada di Jawa Timur.
Jadi masyarakat masih disuguhkan dengan banyak sekali rangkaian acara dalam rangka Hari Jadi ke-74 begitu ya.
Baik, sekali lagi selamat ulang.
Kami berdoa, mohon doanya kepada masyarakat Jawa Timur untuk mendoakan agar Jawa Timur semakin sejahtera.
Banyak Pak Heru Cahyono dan pemirsa.
Kita masih menyaksikan suasana yang luar biasa di sepanjang Jalan Gubernur Suryo, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam rangka hari jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur yang terselenggara berkat kerjasama antara CNN Indonesia, Transmedia.
Dan juga Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur.
Ya, Emil, saya berada tepat di antara para penonton dan sejak tadi sore tadi saya berada di area panggung dan Anda bisa melihat.
Kalau tadi Anda memention soal makanan atau kuliner yang disajikan di tempat ini.
Saya bisa menjamin di samping saya tadi sekitar pukul 7 ada 50.000 makanan yang sudah dibagikan.
Ada menu soal yang ayam geprek, kemudian ada juga menu khas Jawa Timur, yaitu nasi krawu dan juga nasi Madura.
Tidak lebih dari 30 menit, tempat ini sekarang sudah bersih karena antusiasnya warga.
Ada ribuan warga yang datang untuk menikmati menu yang sudah disajikan secara gratis.
Ini bukan soal gratis saja sebenarnya, Emil. Tadi beberapa warga yang saya tanya,
Ini soal bagaimana mereka menikmati malam di Surabaya dengan lampu-lampu yang cukup indah.
Dan mereka membuat momen ini sebagai berkesan karena mereka bisa makan bersama dengan ribuan orang.
Dan bisa disajikan gratis, bukan hanya makan.
Kemudian tepat di belakang saya, Eva Celia sedang menyanyikan lagu ketiga. Kalau tadi saya tidak salah hitung.
Dan masa ada ribuan berkumpul di tengah atau di depan panggung untuk menikmati suara merdu dari Eva Celia sembari.
Tadi mereka makan makanan khas dari Jawa Timur.
Nah, saya akan mengajak ke tengah kerumunan massa dan di sini ada beberapa warga yang memilih spot yang cukup tenang.
Sembari mereka makan dan juga menikmati dari video yang sudah disediakan oleh panitia pelaksana.
Ada beberapa layar besar yang disajikan sehingga masyarakat tidak perlu berkumpul terlalu berdesak-desakan di depan panggung.
Saya akan mengajak Anda beberapa, ada muda-mudi di Surabaya yang sudah menikmati malam ini.

Ya, Mbak, apa alasan Mbak dan Mas di sini yang datang untuk menikmati malam tepat di depan Grahadi ini?
Kita mau merayakan hari ulang tahun ke-74 Jawa Timur dan tentunya kita juga mau melihat acara-acara hari ini.
Apa yang membuat Mbak datang ke sini dan alasannya apa?
Ini depan saya ada banyak sekali makanan.
Apa yang sudah tadi didapat tadi?
Ini kita tadi dapat nasi geprek sama apa itu?
Tadi bagaimana prosesnya? Ramai atau bagaimana? Sempat desak-desakan atau bagaimana?
Tadi alhamdulillah nggak seberapa berdesak-desakan, soalnya kan cara pengambilannya juga tertib, nggak seperti pembagian yang kemarin.
Ini juga tadi juga dibagikan karcis, satu orang itu dapat 4 makanan juga.
Jadi ya tertib aja gitu.
Oke, terima kasih. Selamat malam. Selamat menikmati malam ini.
Ya, Emil, itu 4 orang dari ribuan orang yang sudah datang ke sini dan Anda bisa melihat semua yang disajikan baik makanan maupun musik tepat di belakang saya dinikmati semua oleh warga Jawa Timur khususnya Surabaya yang malam ini datang.
Bukan hanya mereka yang tua atau mereka yang muda, tapi mereka yang berkeluarga mengajak anak-anak mereka untuk datang karena malam ini di Surabaya, tepat di depan Gedung Grahadi.
Kita disajikan banyak sekali hiburan, tadi sempat ada mapping sejarah atau video yang ditembakkan langsung atau diproyeksikan langsung di depan Gedung Grahadi sehingga masyarakat bisa melihat bagaimana sejarah Jawa Timur melalui video yang cukup menarik tadi.
Hari jadi sekali lagi. Terima kasih, mohon doa, mohon support. Ini Pasti doa kami senantiasa mengiringi Jawa Timur bersama-sama.
Agak semakin maju begitu, Bu. Kalau melihat Jawa Timur, semua orang sudah tahu kontribusinya yang
Begitu luar biasa, prestasi di berbagai bidang. Tentu ini merupakan sesuatu yang menjadi pondasi.
Kuat bagi kita untuk bisa maju bersama. Kalau untuk tahun ini, apa yang menjadi concern Ibu?
Khofifah untuk bisa menjadikan Jawa Timur semakin menjadi jaya luar biasa dan semakin cetar, Bu? Ya.
Pertama tentu bahwa pertumbuhan ekonomi Jawa Timur yang sudah di atas rata-rata nasional kita.
Akan terus genjot. PDRB Jawa Timur juga nomor 2 setelah DKI kita tetap akan genjot. Tapi pada saat
Yang sama kita masih menghadapi kemiskinan dan saya menyampaikan kepada seluruh tim OPD pada
Saat sehari kami dilantik, ada tiga hal yang tidak bisa ditawar. Pertama adalah penurunan kemiskinan.
Terutama di pedesaan. Kedua adalah mempersempit ketimpangan terutama antara kota dan desa. Dan
Antara Jawa Timur bagian utara dan selatan. Karena kemiskinan di kota itu relatif rendah, 6,1.
Persen, tapi kemiskinan di desa 14,43%. Jadi hampir dua kali lipat lebih ya antara.
Kemiskinan di kota dan di desa. Maka ini yang kita harus dekatkan ketimpangan itu, kemudian IPM.
Indeks pembangunan manusia di Jawa Timur banyak yang kaget memang ketika kita lihat hasil BPS itu kita ranking 15. Yang maju-maju sekali, yang pintar-pintar sekali.
Tapi ada saudara kita yang tertinggal. Maka saya ingin menyampaikan bahwa yang harus kita genjot adalah peningkatan.
Sekolah gratis berkualitas, karena di Jawa Timur kebetulan rata-rata partisipasi sekolah itu
Baru mencapai pada 7,23. SMP kelas 2 semester 1 itu sudah pada drop out. Maka kita ingin mendorong.
Itu kemudian kita siapkan Tistas gratis berkualitas, ayo sekolah. Kalau SMA gratis, ayo sekolah. Kalau SMK
Gratis. Maka ini adalah dorongan.
Yang kita ingin lakukan supaya.
IPM Jawa Timur ini bisa.
Terdongkrak karena sangat banyak.
Harus diikuti oleh saudara-saudaranya yang lain.
Yang juga harus bisa mengejar.
Itu hanya berlaku untuk SMA. Ketertinggalan itu.
Sederajat atau juga SD, SMP juga, Bu?
Karena wewenang provinsi kan ada di SMA.
Derajat begitu ya, Bu? Kewenangan provinsi.
Adalah SMA SMK. Tapi
Alhamdulillah sekarang ini.
Sudah ada Permendagri yang menjelaskan.
Bahwa boleh kita.
Masuk pada subsidi SPP.
Di Alia. Jadi kemungkinan.
Akan masuk ke Alia sehingga kita.
Memiliki equal treatment di antara.
SMA, SMK, dan Aliyah. Jadi ada
Sentuhan dari pemerintah Provinsi Jawa Timur terhadap 38.
tiga puluh delapan kabupaten kota khusus
Untuk pendidikannya juga begitu ya. Baik.
Tapi itu untuk khusus masalah pendidikan.
Lantas bagaimana dengan
Ketimpangan antar daerah yang berbeda tadi.
Ada program khusus, Kak? Mudah-mudahan.
Ini kan sebetulnya Januari ini.
Insya Allah sudah akan groundbreaking airport.
Kediri. Kalau Kediri ini punya
Airport dan di dalam rancangannya.
Ini lebih besar daripada Airport Juanda.
Kalau Juanda ini.
Hanya 12 juta per year.
Tetapi Kediri di set up.
Untuk 15 juta per year.
Lebih besar dan saya menyebut.
Ini adalah smart airport karena.
Sesungguhnya sudah memulai didesain.
Dengan menggunakan digital ID.
Nah, ini akan bisa.
Membuka ruang-ruang pengembangan Jawa Timur bagian selatan.
Kemudian Ponorogo sampai ke Pacitan.
Kemudian Blitar. Jadi kalau ada
Akan menjadi bagian dari pembuka.
Untuk percepatan pertumbuhan.
Sentra-sentra ekonomi baru di Jawa Timur.
Bagian selatan. Ya, karena memang
Melihat posisi Jawa Timur sebagai
Barometer nasional di berbagai
Bidang tentu Jawa Timur memberikan.
Yang terbaik agar bisa menginspirasi provinsi-provinsi.
Yang lainnya dan juga berkontribusi.
Di bidang peternakan misalnya.
3 hari lalu Pak Menteri Pertanian memberikan
Apresiasi karena ternyata.
Dari Jawa Timur ini sampai 40.

Menyampaikan kalau memang Jawa Timur.
Bisa contribute 43%.
Buatan kita bisa.
Mengirim atau dari provinsi lain.
Yang ke Jawa Timur. Kita juga.
Bisa menyiapkan pemeriksa kebuntingan.
Sapi. Apakah mereka yang ke Jawa
Timur ataukah dari Jawa Timur ke berbagai
Provinsi. Kemungkinan akan ada.
Empat provinsi lain yang oleh.
Menteri Pertanian diminta untuk bersinergi.
Budidaya sapi yang ada di Jawa Timur.
Kalau target Bu Khofifah sendiri.
Untuk tahun 2019 apa saja?
Yang harus dicapai agar nanti 2024.

Atau fokus pada program yang lainnya?
Kita masuk pada 2020 kali ya. Boleh.

Ada sesuatu yang menjadi bagian.
Penting adalah pemenuhan kebutuhan.
Itu bisa berbasis rumah tangga.
Jadi sanitasi berbasis rumah tangga.
Menurut kami menjadi bagian.
Yang penting, kemudian elektrifikasi.
Ini bisa lebih merata.
Kalau secara kuantitatif kebetulan yang
Belum terlistriki masih cukup banyak.
Tapi kita ingin menjadikan ini.
Bagian dari sinergitas.
APBD Kabupaten Kota kita petakan.
APBD provinsi kita petakan.
Kemudian CSR dari PLN kita petakan.
Kami sih berharap bahwa.

Jawa Timur sudah terlistriki.
Kemudian kita juga berharap bahwa.
Koneksitas dengan kepulauan-kepulauan.
Koneksitas dengan kepulauan terutama.
Alhamdulillah Pak Menteri Perhubungan.
Telah memberikan dua kapal.
Dua kapal yang punya.
Dual function. Bisa dipakai untuk apa?
Kesehatan, ada ruang OK-nya.
Tapi bisa juga untuk penumpang.
Ini sudah dua kapal oleh Menteri Perhubungan.
Diserahkan kepada kami.
Harapannya adalah pelayanan.
Kesehatan, terutama untuk
Wilayah-wilayah Kepulauan Madura itu bisa kita.
Kalau saya lihat dari sore sampai detik ini.
Ini antusiasme warga yang hadir.
Di sini untuk menikmati pesta rakyat sungguh luar biasa.
Pemirsa. Alhamdulillah begitu.
Kalau nggak salah ini pertama kali ada pesta rakyat.
Kemudian ada hiburan dan juga.
Pesta kuliner gratis untuk masyarakat Jawa Timur.
Ini terinspirasi oleh apa nih, Bu?
Memang tema kita pada saat kampanye itu adalah.
Kerja bersama untuk Jatim Sejahtera.
Strong partnership itu dibutuhkan.
Stakeholders dan antar semua lini.
Jadi masyarakat juga harus
Menjadi partner yang kuat bagi pemerintah.
Lalu Dudi, dunia usaha.
Dunia industri harus jadi partner yang kuat bagi
Pemerintah, termasuk di dalamnya adalah.
Dunia kampus dan seluruh.
Masyarakat yang ada di Jawa Timur.
Dengan berbagai rumpun-rumpun kultur.
Mereka harus membangun serang.
Jadi masyarakat di hari jadi ke-74 ini turut
Merasa memiliki Jawa Timur.
Menikmatinya juga, termasuk bersyukur.
Dan bersenang-senang malam hari ini.
Begitu ya. Saya berharap ini akan menjadi injeksi dari
Sinergitas seluruh energi positif kita.
Bersemangat bersama. Terakhir Bu Khofifah.
Apa visi dan misi?
Jawa Timur untuk Indonesia.
Saya rasa begini, PR kita hari ini adalah.
Persatuan, yang kedua persatuan.
Yang ketiga persatuan.
Rawat persatuan, rawat kesatuan.
Bangun persaudaraan untuk negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Dan itu menjadi PR kita bersama sebagai sebuah bangsa.
Tidak hanya Provinsi Jawa Timur saja.
Baik. Sebagai sebuah bangsa itu. Terima kasih banyak Bu Khofifah.
Sudah bergabung bersama kami.
Memberikan inspirasi banyak kepada masyarakat Indonesia.
Dan sukses sekali lagi untuk Provinsi Jawa Timur.
Selalu cetar dan jaya luar biasa.
Pemirsa, demikian tadi.
Bincang-bincang kami bersama dengan.
Gubernur Jawa Timur Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Dalam pesta rakyat yang diselenggarakan.
Dalam rangka hari jadi ke-74 Provinsi Jawa Timur.
Sebuah provinsi yang semoga
Bisa menginspirasi wilayah-wilayah yang lainnya.
Untuk turut bersama-sama.
Tumbuh, maju, berkembang, bersatu.
Dan membuat potensi yang ada.
Di Indonesia ini membuat Indonesia.
Semakin berjaya. Dan terima kasih.
Atas kebersamaan kita malam hari ini.
Sebuah acara yang dipersembahkan.
Oleh CNN Indonesia.
Transmedia dan juga Dinas Komunikasi.
Dan Informatika Provinsi Jawa Timur.
Saya Mil Faiza undur diri terlebih dahulu.
Selamat malam dan sampai jumpa.
Takkan ada cinta yang lain. Pastikan cinta.
Cintaku hanya untukmu. Pernahkah
Terbesit olehmu. Aku pun takut.
Kehilangan.
terima kasih banyak ibu
terima kasih banyak ibu
terima kasih banyak ibu
terima kasih banyak ibu
terima kasih banyak ibu
Takkan ada cinta yang lain.
Pastikan cintaku hanya untukmu.
Aku pun takut kehilangan.
Takkan ada cinta yang lain.
Pastikan cintaku hanya untukmu. Oh, adakah terbesit olehmu? Aku pun takut.
Kehilangan dirimu.
aku pun takut kehilangan dirimu